Oke, masih berikutnya soal peringatan kemerdekaan.
Republik Indonesia, suasana berbeda dirasakan oleh putra Jokowi Gibran Rakabuming Raka.
Bendera Merah Putih gagal berkibar dalam upacara hari ulang tahun ke-77 RI di Stadion Sriwedari Solo pada Rabu pagi.
Bendera tak dapat berkibar karena tali di tiang bendera putus saat pengibaran hendak dilakukan.
Mengetahui tali bendera putus, pasukan pengibar langsung mengambil keputusan.
Mereka tetap membentangkan bendera dengan tangan mereka.
Setelah lagu Indonesia selesai berkumandang, para peserta upacara tetap memberikan apresiasi kepada pengibar bendera.
Tepuk tangan pun bergemuruh di Stadion Sriwedari.
Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka, selesai upacara langsung menghampiri para siswa pengibar bendera yang sedang menangis.
Gibran pun menghibur mereka.
Tidak apa-apa untuk adik-adik yang kemarin saya kukuhkan, yang sudah bekerja keras, berlatih setiap hari, pagi, siang, malam.
Udah nggak kehitung itu geladinya berapa kali ya, tapi yang namanya kejadian seperti ini.
Kecelakaan kadang-kadang kita nggak bisa prediksi.
Yang penting tetap semangat.
Oke. Terus pokoknya jalan, tetap jalan terus.
Ya, kesalahan-kesalahan kecil ya.